Dan untuk membahasnya saat ini kita sudah kedatangan narasumber Bung Diano Eko di studio CNN Indonesia.
Untuk membahas peta persaingan dan juga kekuatan para petenis unggulan di Australian Open 2000.
Olahraga, kita tos dulu biar seru.
Bung Jaro, kita ini membicarakan mengenai Australian Open musim lalu.
Di mana ketika Nadal dan juga Federer ini selalu bersaing sengit begitu untuk memperebutkan porsi juara.
Dan apa bisa dikatakan Australian Open ini sebagai salah satu apa ya tolak ukur untuk keberhasilan permainan pemain-pemain ini dalam satu musim ke depan?
Ya, Australian Open selalu punya tempat yang unik ya di kalender karena ini merupakan Grand Slam pertama di sepanjang tahun.
Dan berbeda mungkin dengan Grand Slam Grand Slam lainnya, pertandingan-pertandingan pemanasan menjelang Aussie Open tidak sepanjang season lain.
Barangkali hanya yang lebih pendek daripada Australian Open adalah.
Wimbledon. Tapi seperti Roland Garros maupun US Open biasanya mereka punya hampir 1,5 bulan masa-masa bagi pemain untuk bersiap.
Bermain di beberapa pertandingan besar.
Jadi ada banyak hal yang diuji di sini.
Pertama, mereka baru selesai dengan off season, artinya mereka sempat santai beberapa minggu, kemudian memulai lagi rejim latihan.
Dan lalu kekurangan persiapan pertandingan, tidak semua pemain-pemain top ini bisa bertanding sesuai dengan mereka.
Inginkan ya, persiapan pertandingan yang ideal.
Jadi terjun ke Melbourne dengan suhu se ekstrim ini, kemudian langsung bertanding di turnamen besar, artinya mereka benar-benar harus siap secara fisik maupun mental.
Jadi menurut saya inilah yang membuat posisi Australia Open sangat unik dan seperti tadi yang dibilang, barangkali juga bisa menjadi indikator bagaimana season ini akan berlangsung sampai dengan November nanti. November nanti, oke.
Kita lihat bersama dulu, Bung Diano, ini kita punya grafis adalah pemain-pemain unggulan yang lima besar.
Di ATP Australian Open ini ada Nadal tentunya, lalu juga ada Federer, ada Gregory Dimitrov, ada Zverev dan juga Dominic Thiem.
Mengenai tiga nama lainnya nih, Dimitrov, Zverev, dan juga Thiem. Anda melihat chance sebesar apa mereka di Australian Open kali ini?
Dengan absennya Andy Murray, kemudian juga dengan tidak fitnya Novak Djokovic, Wawrinka, menurut saya ketiga pemain ini punya banyak sekali alasan untuk menjadi lebih percaya diri dan yakin dengan pencapaian mereka tahun ini.
yang menjadi masalah
Yang menjadi masalah adalah bagaimana ketiga pemain yang sebenarnya bermain cukup konsisten di sepanjang tahun 2017 mentranslate konsistensi tersebut ke big turnamen seperti Australian Open.
Kita tahu Grigor Dimitrov sudah mulai menunjukkan satu tendensi untuk bisa bermain stabil di Grand Slam.
Namun bagi Zverev sama Dominic Thiem masih menjadi PR besar, terutama bagi Zverev ya.
Tahun lalu dia menang dua Master 1000 events.
Pemain termuda setelah Nadal barangkali yang pernah melakukan hal tersebut.
Dalam satu season. Namun sayang sekali di Grand Slam masih belum menemukan formula yang cukup untuk bisa mengulang sukses yang sama.
Jadi tahun ini kita harapkan mereka mulai bisa memecahkan masalah tersebut.
Jadi seperti tadi saya bilang, ada alasan yang kuat bagi mereka untuk cukup percaya diri kali ini.
Oke, kalau kita berbicara mengenai satu nama yang tidak ada di sana, yakni Novak Djokovic.
Ini Australian Open sebagai salah satu momen comeback dia setelah cedera panggul begitu.
Anda melihatnya bagaimana? Apakah dia akan menjadi sebuah ancaman untuk seorang Federer?
Tadi sempat saya bahas off air bahwa tahun ini meskipun hanya merupakan unggulan ke-14.
Novak juga berada di draw yang tidak gampang.
Dia di sana sudah langsung dihajar oleh pemain-pemain yang tidak sembarangan.
Babak pertama langsung ketemu Donald Young.
Kemudian ada kemungkinan ketemu dengan Gael Monfils di babak kedua.
Belum lagi pemain-pemain lain di draw-nya dia.
Jadi akan menjadi sebuah perjalanannya yang tough bagi Novak untuk kembali.
Tapi kita tidak bisa menghapus ya kesempatan dia.
Terutama di sini kita tahu dalam 7 tahun terakhir dia menangkan 5 gelar di sini.
Jadi Australia, Melbourne selalu menjadi tempat yang spesial bagi dia.
Dan somehow selalu mempunyai magis yang membawa sisi terbaik dari Novak Djokovic.
Jadi meskipun dia berada di luar 10 besar.
Saya yakin Novak akan tetap menjadi ancaman yang serius bagi Nadal maupun Federer.
Karena taringnya masih ada begitu ya si Djokovic.
Tapi mungkin singkat saja, ada satu nama yang akhirnya muncul ini Nicke.

Petenis Australia yang lumayan sedang diunggulkan sekarang dan baru saja memenangkan kemarin ya.
Ini juga bisa menjadi ancaman nggak sih, Bung Diano?
Ya, kalau saya disuruh memilih pemain-pemain muda yang bisa menjadi kontender serius.
Barangkali Kyrgios akan menjadi nama pertama yang akan saya pilih ya.
Selain mungkin Zverev atau juga David Goffin.
Bersama dengan Gofang, Kyrgios adalah pemain yang beberapa minggu terakhir menunjukkan keseriusan yang luar biasa.
Kelihatan sekali ya bahwa mereka menginginkan atau mengincar sesuatu yang besar di tahun 2018 ini.
Dan Kyrgios sudah membuktikan hal tersebut dengan memenangkan Brisbane, mengalahkan Dimitrov di babak semifinal.
Pertanyaannya adalah bagaimana dia bisa mengendalikan situasi di stage sebesar Australian Open ini.
Kita tahu Kyrgios termasuk pemain yang sangat gampang sekali terpengaruh dengan apa yang terjadi di sekitar dia ya.
Once dia kehilangan.
Kehilangan kendali terhadap emosi dia.
Biasanya dia akan menjadi musuh terbesar bagi diri dia sendiri.
Jadi kita lihat nanti bagaimana dia memecahkan masalah tersebut.
Harus hati-hati walaupun main di kandang sendiri begitu istilahnya ya.
Kalau sekarang kita beralih ke tunggal putri terlebih dahulu juga, Bung Diano.
Ini pada musim lalu kan dua Williams ini mencapai partai final gitu.
Akhirnya salah satu absen.
Anda melihat kans Venus kali ini untuk bisa melaju ke final itu seperti apa?
Ya, absennya Serena Williams artinya lagi-lagi draw di tunggal putri terbuka sangat lebar ya.
Barangkali di beberapa tahun terakhir kita tidak pernah melihat ada 7 atau 6 pemain.
Yang punya kesempatan untuk menjadi pemain nomor satu dunia nanti setelah turnamen ini selesai.
Simona Halep definitely unggulan pertama karena memang peringkat pertama.
Namun kita susah untuk melihat siapa pemain putri yang benar-benar menjadi favorit terkuat ya di turnamen ini.
Halep salah satu mungkin kita bisa perhitungkan.
Kemudian Garbine Muguruza yang sayangnya kemarin masih
Tidak terlalu fit ya, sempat kena krem serius di turnamen pemanasan.
Mungkin kalau saya harus memilih Venus Williams, menurut saya mungkin tidak akan menjadi salah satu yang diunggulkan.
Tapi yet again, ya, yet again tahun lalu kita juga melihat dia bukan menjadi pemain yang dipilih oleh semua orang untuk mencapai final.
Dan dia berhasil membuktikan semua orang salah ya.
Jadi kalau harus memilih, mungkin saya akan memperhatikan perjalanan dari seorang Angelique Kerber.
Ya. Unfortunately tahun lalu dia punya season yang bisa dibilang salah satu season yang mengecewakan.
Namun di awal tahun ini Kerber memperlihatkan kembali dan mengingatkan semua orang kenapa dia dulu sempat menjadi pemain nomor satu dunia dan menangkan dua Grand Slam.
Jadi dia mungkin salah satu pemain yang harus diwaspadai oleh Halep, selain juga Caroline Wozniacki yang memang selalu konsisten except di Grand Slam.
Wozniak dan konsistensinya begitu ya.
Sekarang kita lihat dulu ini posisi 5 terbesar dari tunggal putri yang akan berlaga di WTA Australian Open.
Ini ada Simona Halep, ada Wozniacki, ada juga Garbiñe Muguruza, Svitolina, dan juga Venus Williams.
Tapi berbicara mengenai Halep, dia sekarang ada di posisi satu dunia begitu.
Tapi dia tidak pernah memenangkan sama sekali gelar Grand Slam.
Bagaimana Anda melihat kans di musim ini begitu di Australian Open tahun ini untuk Halep bisa menjuarai Grand Slam?
Ini akan jadi salah satu beban yang cukup besar bagi dia.
Orang selalu menghubung-hubungkan pencapaian seorang pemain dengan Grand Slam.
Karena beberapa tahun kemudian yang diingat orang biasanya adalah berapa jumlah Grand Slam yang dimenangkan.
Jadi bagi Halep untuk sudah mencapai posisi puncak di ranking namun tidak pernah menangkan gelar tersebut mungkin akan selalu menjadi beban bagi dia. Dan
Dan mudah-mudahan beban tersebut tidak membuat dia semakin kehilangan konsistensi atau percaya diri di turnamen besar atau di partai-partai besar nantinya.
Karena satu hal yang mungkin yang menguntungkan bagi dia adalah dia bukan pemain pertama yang berada di posisi ini ya.
Sudah ada banyak sekali pemain sebelumnya dan.
Dan kita melihat beberapa berhasil untuk melepaskan diri dari beban tersebut.
Beberapa gagal sampai akhirnya gantung raket.
Tapi yet again Halep harus melihatnya sebagai satu privilege bagi dia karena selalu menyenangkan untuk menjadi yang nomor satu di satu bidang ya.
Mungkin yang terakhir singkat saja Bung Diano, prediksi Anda untuk melihat Australian Open kali ini, siapa saja taring-taringnya sepertinya akan mendominasi di lapangan nih?
Ya, di tunggal putra.
Saya masih tidak melihat nama lain selain Nadal dan Federer ya.
Barangkali Jokowi juga mungkin bisa menyeruak.
Tapi seperti saya bilang tadi, untuk pemain-pemain lainnya, saya ingin perhatikan Nick Kyrgios dan juga David Goffin.
Sementara di putri selain Halep dan juga tadi Wozniacki dan Kerber.
Saya baru ingat tadi setelah melihat grafik itu ada Elina Svitolina.
Padahal dia kehilangan beberapa kesempatan emas ya untuk bisa menang.
Dan saya yakin di off season dia sudah memikirkan dan mengevaluasi apa di tahun lalu.
Dan mudah-mudahan tahun ini mungkin dia bisa semakin dekat dengan gelar besar.
Dan mungkin juga karena absennya beberapa pemain-pemain jagoan, ini saatnya mereka untuk ya, untuk unjuk gigi. Kesempatan bagi mereka ya.
Baik, Bung Diano, masih pengen ngobrol tapi sayangnya waktu kita sudah habis. Sampai bertemu lagi ya, Bung Diano.
Nanti kita nobar tanggal 15, jangan lupa.